Kepolisian mengungkap praktek pencurian di bandara atau dodos bagasi di terminal kargo bandara yang melibatkan oknum keamanan, porter dan checker.
Beberapa telepon genggam hasil curian disita dari tangan para tersangka yang telah beraksi lebih dari dua kali dalam kurun waktu 2 bulan.
Setelah ramai video pencurian bagasi dalam Bandara Soekarno-Hatta beredar di media sosial,
Petugas tim reaksi cepat Garuda, Satuan Reskrim Polresta Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang, Banten.
Berhasil menangkap salah seorang tersangka berinisial HG yang bekerja sebagai petugas checker terminal kargo bandara.
Dari penangkapan tersebut, polisi menangkap dua rekannya RY dan SN karena mereka bekerja secara berkelompok dengan peran berbeda.
Tersangka RY berperan untuk mengambil kardus paket kiriman ekspedisi tujuan Denpasar, Bali milik PT IDL.
Lalu mencuri telepon genggam di dalamnya.
tersangka hg berperan memastikan isi karbon
Isi kardus melalui mesin pemindai.
Sedangkan tersangka SN berperan memudahkan akses keluarnya barang hasil curian dari area terminal kargo.
Sementara itu, Kapolresta Bandara Soekarno-Hatta menyatakan.
Hingga kini masih terus mencari penadah barang-barang hasil curian ini.
Perannya tentu ada yang mengawasi, ada yang mengambil barang juga, dan ada yang menjualkan.

Kemudian tersangka RY sebagai porter. Security semua. Security dan porter. Dari hasil penangkapan tersebut, ketiga
Tersangka dijerat pasal 363 KUHP tentang tindak pidana pencurian dengan pemberatan.
Dengan ancaman hukuman penjara maksimal selama 7 tahun.